Dan saat ini kita akan mengikuti sidang banding yang diajukan mantan Kadiv Propam Polri Irjen Ferdy Sambo terkait sanksi pemecatan tidak dengan hormat.
Ada perbedaan sidang banding dengan sidang etik yang pertama.
Dalam sidang banding ini hanya bersifat rapat dan kemudian dari rapat inilah akan memutuskan apakah menerima atau menolak banding. Rekan-rekan media yang saya hormati, pada kesempatan hari ini saya bersama Pak Karo Provos, Karo Atprov, kemudian Karo Penmas, dan Kabag Penum akan menyampaikan update untuk pelaksanaan sidang banding Irjen Pon FS yang digelar pada hari ini. Ya, rekan-rekan, sesuai dengan Peraturan Kepolisian Nomor 7 Tahun 2022, ya, untuk mekanisme banding.
Bintang 3. Kemudian untuk anggotanya 4 Pati bintang 2 sebagai anggota Komisi Banding.
Pelaksanaan banding, sekali lagi rekan-rekan, digelar pada hari ini dan insya Allah nanti hasilnya mungkin setelah sholat zuhur akan juga saya sampaikan kepada teman-teman dan tuntas hari ini.
Setelah tuntas nanti sidang banding, tentunya secara administrasi akan ditindaklanjuti oleh asisten sumber daya manusia.
Dari hasil sumber daya.
Manusia memiliki waktu 5 hari kerja ya untuk menuntaskan administrasi hasil putusan banding yang akan dilaksanakan pada hari ini.
Sementara itu dulu yang bisa saya sampaikan, rekan-rekan.
Nanti apabila sudah ada putusan, tentunya nanti akan saya sampaikan kepada rekan-rekan media sekalian.
Sudah saya tanyakan tadi.
Seizin Ketua Komisi Banding.
Makanya hanya bisa saya tayangkan kepada rekan-rekan.
Silahkan, tapi saya tidak menyebutkan ya.
Rekan-rekan bisa melihat situ ya.
Rekan-rekan semuanya bisa melihat langsung yang kita tayangkan di visual ini.
Hari ini kan fokus ke FS.
Tuntas hari ini.
Ini sesuai dengan perintah Bapak Kapolri.
Nanti kita menunggu lebih lanjut.
Undang-Undang ITE itu sudah jelas pasalnya. Ya, paling yang sering dipakai kan.
46, kemudian 30, 31, itu semua di situ. Ya. Ya, ada beberapa pasal di situ. Ya, mudah-mudahan kita baca nanti.
Undang-Undang ITE untuk pasal yang diterapkan dari tim sus, khususnya dari Direktorat Cyber Bareskrim.
Kenapa? Saat ini tim sus sedang bekerja. Ya, tim sus terus bekerja. Dan insya Allah lah mungkin juga kalau sudah.
Ada hasilnya dari hasil kerja tim sus dan nanti sudah boleh dirilis ya oleh tim sus. Dan
Disampaikan ke saya datanya, nanti juga akan saya sampaikan kepada teman-teman.
Kita tidak berandai-andai. Ya, tim sus bekerja semuanya berdasarkan fakta hukum. Ya, ketika
Fakta hukum itu nanti sudah selesai diberikan kepada saya, baru saya bisa sampaikan ke teman-teman.
Ya tentunya, tentunya, tentunya. Kan masih bekerja.
Oke? Apa? Apa ini?
Ada, banding ini sifatnya final dan mengikat. Tidak ada. Banding ini sifatnya final dan mengikat.
Sudah tidak ada lagi upaya hukum. Ini upaya hukum yang terakhir. Ya, jelas harus clear dan hari ini harus.
Berkas.
Ada ulur waktu, semuanya perlu pentahapan. Ya, semuanya butuh proses.
Tentunya apabila sudah ada hasilnya, saya juga saya sampaikan kepada teman-teman. Ya, itu.
Dulu teman-teman, apabila nanti sudah selesai akan saya sampaikan.
Ditunda, ya, ditunda termasuk BPJS Tenaga.
Ditunda karena saksi kuncinya sakit, yang AKBP AR betul, AKBP sakit, sehingga ada saksi-saksi yang.
Dibutuhkan dalam proses persidangan, kalau tidak hadir ya terpaksa ditunda. Biar betul-betul putusan.
Sidang ini komprehensif. Oke teman-teman, terima kasih teman-teman. Nanti akan kita lanjutkan lagi. Oke.
Sabar sih. Baru saja Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo menyatakan bahwa sidang banding kasus.
Etik Ferdy Sambo sudah berjalan dan nanti hasilnya ini ada final dan mengikat dan akan
Diumumkan juga pada hari ini, akan dituntaskan pada hari ini, dan setelahnya akan ditindak.
Lanjuti oleh asisten SDM Polri selama 5 hari ke depan.